Ya Allah, maafkan hambamu ini ya Allah.
Bagaimanapun juga, aku pasti sudah berbuat zolim.
Sudah membuat Adriana sedih dan kecewa.
Dan aku mohon ampunanmu ya Allah.
Senang banget Boy mau ketemu sama aku.
Mungkin ini pertanda baik buat aku.
Ke depannya sama Boy.
Dan aku harus kelihatan lebih nice supaya Boy tambah suka sama aku.
Senang deh bisa ngeliat kamu di sini.
Seneng kita bisa berduaan juga.
Sama ngeliat senyumnya kamu.
Senang kamu mau ketemu sama aku.
Gue juga seneng kalau kita bisa ketemu kayak gini.
Kapan pun kamu mau ketemu sama aku, bisa kok, Boy.
Bahkan aku dengan senang hati, Boy.
Kamu mau ketemu sama aku.
Dalam rangka apa?
Kita kan udah lama gak ketemu.
Terus kamu udah lama juga gak nice gini sama aku.
Gue ke sini cuma mau kasih tahu aja ke lo.
Kalau gue udah tahu semuanya.
Lo itu mama tirinya Reva kan?

Mana. Yang pasti.
Mikirnya lu beneran.
Deket lagi sama gue.
Ternyata itu semua bohong.
Dan ternyata itu semua juga bohong.
Sebenarnya itu nggak.
Gak seperti yang kamu pikirkan, Boy.
Aku jelasin ya.
Lo mau jelasin apa pun gue gak bakalan denger.
Karena mulai sekarang.
Semua omongan lo itu bohong.
Meskipun gue sama Reva gak jadian.
Tapi gue gak akan pernah balikan lagi sama lo.
Boy, aku bisa jelasin, Boy.
Kamu dengerin dulu ya.
Lo jangan pernah ngelakuin hal-hal bodoh lagi.
Dan lu jangan pernah ngeracunin otaknya Reva.
Atau papinya Reva.
Dan lo juga jangan pernah.
Apa pun yang aku lakuin ini semua.
Karena rasa cinta aku sama kamu begitu besar.
Mendingan mulai sekarang.
Lo jangan pernah berharap lagi.
Karena itu gak akan mungkin terjadi.
kamu denger baik baik

bukan cuma kita
Kamu dengar baik-baik.
Walaupun aku gak bisa sama kamu lagi.
Gak bisa bareng-bareng sama kamu.
Tapi aku gak akan biarin.
Perempuan mana pun deketin kamu termasuk.
Reva.
Aku gak akan biarin siapa pun deketin kamu.
Karena aku yang cuma bisa ngertiin kamu.
Gak ada yang bisa.
Ya Allah, semoga aja Adriana gak berbuat macam-macam.
Ya Allah, maafkan hambamu ini ya Allah.
Bagaimanapun juga, aku pasti sudah berbuat zolim.
Sudah membuat Adriana sedih dan kecewa.
Dan aku mohon ampunanmu ya Allah.
ya allah bilang tuhan
Aku juga gak nyangka sih.
Kalau cewek yang bakal aku ngajarin privat itu secantik kamu.
Emang udah kayak gitu adanya, Rev.
Duh, dari tadi ngoceh mulu nih orang.
Kapan belajarnya gue?
Ya tapi kamu tuh gak perlu takut atau risih sih sama aku.
Soalnya aku juga belum berharap lebih sama kamu.
Ya, bisa deket sama kamu kayak gini aja aku udah seneng kok.
Ya walaupun dia cuma sebagai guru privat.
Gimana, Rev, menurut kamu?
Gue jadi yakin banget nih.
Doni tuh pasti settingannya papi sama Adriana buat jodohin sama gue.
Kayaknya gue harus ngelakuin hal-hal yang ridiculous.
Yang bisa bikin cowok jadi ilfeel sama cewek.
Apa tadi ya? Sorry, sorry, aku nggak terlalu.
Em konsen baca jadi gak terlalu denger.
Sekarang, mending kamu aja yang cerita.
Oh iya, aku pengen tahu.
Tipe cowok idaman kamu tuh kayak gimana sih, Rev?
Ya pastinya sih.
Tipe cowok idaman aku tuh ya.
Orangnya baik hati.
Mungkin mirip sama kayak kriteria cewek-cewek lain kali.
Biarin aja ah, semoga aja cuma Doni yang ngeliat kelakuan gue kayak gini.
Gue gak perlu minta maaf kali ya, biar dia ilfil.
Kayaknya Doni mulai ilfil nih sama gue.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Lo tuh kena.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
lo tuh kenapa sih
kok manyun mulu
Raya tuh lagi bete sama Abah.